Sumarno ini sempat diminta oleh pihak kepolisian untuk bersaksi.
Tapi kemudian Sumarno sempat kecelakaan dan kemarin sempat koma.
Tapi alhamdulillah semalam Sumarno udah mulai sadar.
Dan tadi saat saya mengunjungi Sumarno.
Sumarno sempat menyebutkan satu kata kepada saya, Ma. Shopee Mantul Sale Midnight Sale 25 Juli dari tengah.
Hanya di Shopee Mantul Sale Midnight Sale. Aduh, gimana dong ini?
Kalau nanti Pak dosen bocorin hal ini di kampus.
Kalau Kiki ternyata asisten rumah tangganya Mbak Andin.
Harus cari akal.
Sayang, aku minta maaf ya.
Adik aku gak bisa ikut datang.
Aku jadi gak enak sama kamu.
Apalagi sama mama kamu juga.
Tadi mama juga nanyain sebenarnya.
Kan gak mungkin dipaksa juga.
Makanya sekarang aku mau ikut kamu.
Aku pengen ke rumah kamu.
Tapi kamu ingat ya pesan aku satu.
Ya, adik aku tuh masih kekanak-kanakan.
Emosinya juga nggak stabil.
Terus dia juga moodnya swing banget.
Kadang marah, kadang seneng, kadang sedih.
Pokoknya semoga aja Catherine nyaman ngobrol sama aku ya.
Ojek yang mengantarkan makanan ke Andin dulu pada saat pembunuhan Roy.
Sumarno ini sempat diminta oleh pihak kepolisian untuk bersaksi. Tapi kemudian Sumarno.
Sempat kecelakaan dan kemarin sempat koma. Tapi alhamdulillah semalam Sumarno.
Mulai sadar. Dan tadi saat saya mengunjungi Sumarno, Sumarno sempat menyebutkan satu kata kepada saya.
Jadi Sumarno ini sempat diminta oleh pihak kepolisian untuk.
Tapi kemudian Sumarno sempat kecelakaan.
Dan kemarin sempat koma.
Tapi alhamdulillah semalam Sumarno udah mulai sadar.
Saat saya mengunjungi Sumarno.
Sumarno sempat menyebutkan satu kata kepada saya.
Menurut saya di sini sangat jelas, Mbak.
Dan kejadian yang menimpa Sumarno.
Pasti dia dicelakai oleh seseorang.
Memberitahukan ini kepada mama.
Supaya mama bisa berpikir lebih.
Berpikir lebih jernih lagi.
Dengan apa yang sudah.
Mama lakukan sekarang.
Ini ada titipan makanan.
Tadi saya belikan.
Untuk memberikan ke mama.
Makan makanan yang enak.
Mama mau tekankan sekali lagi.
Pelaku dari kejadian ini.
Nggak dibantu satu orang.
Ya, kita lihat aja nanti penyelidikan polisi seperti apa.
Polisi akan menemukan titik terang.
Waalaikumsalam.
Al ketemu siapa di kantor polisi?
Ada masalah apa ya dia?
Selamat siang, Pak.
Ada keperluan apa?
Ini datang ke sini.
Saya tadi habis ketemu Ibu Sarah.
Waktu itu kami sempat mengirimkan surat panggilan kepada Pak Sumarno.
Tapi kenapa nggak datang ya?
Padahal kami sudah melayangkan surat panggilan yang ketiga.
Ya, saya juga sedikit menyayangkan karena Pak Sumarno.
Belum bisa datang.
Untuk panggilan ke sini, Pak.
Beberapa hari lalu Pak Sumarno itu sempat kecelakaan.
Sekarang ada di rumah sakit.
Di ruang.
Sempat koma.
Tapi alhamdulillah semalam Pak Sumarno sudah mulai sadar.

Saya akan pantau terus, Pak.
Saya akan pastikan kondisi Sumarno baik-baik aja.
Karena saya ingin sekali kasus pembunuhan adik saya ini cepat terungkap.
Kalau kondisinya nanti Pak Sumarno sudah mulai pulih.
Saya berharap beliau bersedia datang ke kantor.
Saya pastikan itu nanti, Pak ya.
Saya permisi, Pak.
Iya, Dek, ada yang bisa dibantu?
Mohon maaf sebelumnya, Pak.
Kebetulan yang tadi bicara sama Bapak, Pak Aldebaran.
Teman baik kakak saya.
Ada kepentingan apa ya Pak Al ke sini?
Beliau menjenguk Bu Sarah.
Salah satu tahanan di kantor polisi sini.
Bu Sarah itu siapanya Pak Al ya, Pak?
Kami tidak bisa memberikan informasi.
Kasus pembunuhan Roy.
Emangnya belum ketangkep pembunuhnya?
Bukannya udah ya?
Tadi saya bertemu dengan Pak Aldebaran.
Pak Aldebaran bilang
Kalau saksi atas nama Pak Sumarno belum bisa datang.
Karena beliau mengalami kecelakaan.
Kita juga membutuhkan keterangan dari suami Bu Sarah.
Tolong segera buatkan surat panggilannya.
Soalnya dia mau nanya beberapa hal soal Elsa.
Iya, emang kenapa?
Mau nanya tentang apa?
Jadi gini, Bu Andin.
Cuma saya agak lupa, saya kenalnya di mana.
Kalau boleh tahu, Elsa dulu kuliah di mana ya, Bu?
Elsa itu dulu kuliah di Pelitanusa.
Kalau SMA-nya?
SMA nya di Alfa Ultima kalau nggak salah.
Iya, di Alfa Ultima.
Saya bukan alumni sana juga sih.
Berarti saya mungkin nggak ketemu Elsa di.
Sekolah atau kampus ya?
Rumahnya Elsa, Bu, kalau boleh tahu di mana ya?
Dulu dia tinggal sama papa saya.
Tinggalnya di Jalan Kenangan.
Tapi sekarang dia udah pindah sama suaminya di klaster Nirwana.
Kayaknya bukan juga deh.
Karena saya juga nggak pernah ke daerah sana.
Tunggu bentar deh ini.
Lu bukan tinggal di Jalan Kenanga deh.
Kan gue beberapa kali nganterin lo.
Tapi itu kan udah pindah udah cukup lumayan lama ya.
4 tahun yang lalu ya.
Itu di mana, Bu?
Oh, oh iya, saya udah inget sekarang.
Waktu itu saya lagi ke Boulevard Garden.
ketemu elsa di jalan kenangan
di jalan kenangan